Ini dengan tekstur jelly kayak begini tuh dia bisa awet ya.
Bu, ini rumahnya unik sekali, Bu. Semuanya terbuat dari kontainer. Iya. Berapa kontainer, Bu?
Yang curah hujannya lebih tinggi.
Jadi orang-orang desa itu kan agak sungkan datang ke kantor polisi.
Tapi justru sekarang ada teknologi untuk menghitung berapa langkah yang kita bisa lakukan.
Anggia Utami Dewi sudah melaporkan langsung dari Korea Selatan.
Aset management atau reksadana.
Yang mendorong nggak boleh deket-deket dengan kelompok yang berbeda gitu.
Kita pesan lewat HP.
Bapak sebelumnya minal aidin wal faizin, Bapak.
Karena kita akan bicara berapa durasinya.
Adopsi dari ini tidak bisa diveto.
Soalnya gue masih, gue tuh dari dulu ya pas lagi nontonin lu pas lagi zamannya Malaya Kahol itu yang juara itu kan.
Tanaman ini telah berumur 7 hingga 15 tahun.
Kemudian juga memberikan rekomendasi ke pemerintah terkait dengan adanya subsidi.
Orang tua di pedesaan tidak tahu tanda-tanda anaknya itu menghadapi kekerasan seksual.
Tempat pengelukat yang terbaik sebenarnya adalah di laut.
Jadi lapor ke kita jadi makin banyak.
Kalau kita ya kemarin kita sudah dia pamit baik-baik, kita sudah bisa baik-baik dan ya kita tetap berteman.
Kalau kita lihat kota-kota di Eropa.
Dan itu yang kemudian kenapa itu perlu menjadi perhatian pada saat dia dalam postur duduk yang lama.
Sangat sangat mengkhawatirkan. Tapi kenapa ibu hamil bagaimana? Apa yang harus, apa kira-kira dampak yang bisa terjadi kalau terpapar terus menerus? Kalau ibu hamil,
Dan harus ada ringkasan informasi produknya.
Oleh pendirinya, pembelajaran agama Islam dimulai dari pendidikan agama yang sangat mendasar.
Habis kejurnas, terus diajakin ke Sahabat. Nah itu lu sebelum itu belum masuk klub dong atau gimana?
Kuenya juga dipesan oleh warga negara Indonesia yang tinggal di Belanda.
Apa namanya tuh ligamen, otot gitu ya.
Ini supaya sebenarnya di era sekarang.
Saya fokus kepada pekerjaan saya.
Ini yang tertinggi sepanjang sejarah.
Yang menarik, Gubernur Ganjar Pranowo mengaku tidak menyiapkan hukuman.
Maka penumpang yang tidak menunjukkan STRP diharapkan bisa menggunakan moda transportasi lain.
Apakah mungkin ada tim khusus gitu kali, Mas?
Tahun 2010 pertama gue masuk, masih Libama namanya, ya kan.
Setiap hari saat cuaca cerah, Patiman dibuka serta rendaman kedelainya diaduk.
Terus temen-temen juga ngedukung gitu. Terus anaknya juga, anak-anak di sini juga baik-baik gitu.
Sangat lega, ya rasanya seperti lebih ringan, lebih bisa senyum, lebih bisa tenang. Saya juga nggak tahu kenapa tiba-tiba bisa menangis ataupun teriak gitu. Tapi pada saat
Dibandingkan dengan kenapa ada tren sekarang banyak.
Indonesia atau ekonomi Indonesia secara keseluruhan.
Membuat plan ya dalam setahun itu kalau kami di private sector dulu ya, itu sangat mudah.
Jadi Kominfo akan terus melakukan pengawasan dan pengendalian dengan melakukan evaluasi.
Kuliner Vegan Baby, Katya Shivana, juga melihat adanya lonjakan pembeli untuk memesan catering.